Jelang batas akhir pembuatan KTP elektronik atau EKTP,
Kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Ponorogo dan Tuban.
Ramai diserbu warga.
Warga rela mengantri berjam-jam hingga berdesak-desakan.
Demi dapat mendapatkan EKTP.
Kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Ponorogo ini.
Rabu pagi tak ubahnya seperti pasar tradisional.
Ratusan warga dari pagi hingga sore.
Terus berdatangan untuk mengurus ektp.
Warga rela antri berjam-jam karena takut tidak bisa mengakses.
Sejumlah pelayanan publik jika tidak memiliki ektp.
Hingga batas waktu yang ditentukan.
Kondisi pemohon ektp yang membludak ini.
Membuat pegawai kantor Dispenduk Capil kewalahan.
Dalam sehari.
Rata pemohon yang dilayani mencapai 100 lebih.
Pemandangan serupa juga terjadi di Tuban.
Ratusan warga yang mengantri membuat kantor Dispenduk Capil penuh sesak.
Warga rela menunggu sejak pagi demi mendapat nomor antrian.
Bahkan panjang antrian hingga keluar halaman kantor.
Kementerian Dalam Negeri sendiri memberi batas waktu.
Pengurusan ektp hingga 30 September.
Jika tidak, maka warga tidak akan bisa mengurus.
Sejumlah pelayanan publik yang terintegrasi.
Dengan ektp seperti pembuatan surat izin mengemudi.
Mengurus catatan pernikahan.
Pembuatan STNK hingga pengurusan paspor.